Meski berpotensi sebagai poros maritim dunia,
Sektor maritim Indonesia masih membutuhkan strategi kebijakan yang terintegrasi.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan,
Upaya membangun infrastruktur maritim dan mendorong pariwisata perlu terus dilakukan.
Strategi tersebut untuk meningkatkan kinerja sektor maritim dan pariwisata.
Guna mengatasi sejumlah kendala.
Permasalahan maritim dan pariwisata itulah yang menjadi pokok pembahasan.
Pada rapat koordinasi antara pemerintah pusat, daerah, dan Bank Indonesia.
Yang diselenggarakan pada 12 Agustus 2016 di Batam, Kepulauan Riau.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo memaparkan sejumlah hal penting.
Yang akan diwujudkan dalam bentuk kebijakan yang konsisten.
Dan bersinergi bersama dengan pemerintah pusat dan daerah terkait.
Jadi dalam kesempatan ini kita mendiskusikan tentang bagaimana.
Untuk mempercepat pembangunan infrastruktur kemaritiman.
Dan ini tujuannya untuk mengejar pertumbuhan ekonomi yang lebih kuat.
Dan kita bicarakan tentang bagaimana memperbaiki infrastruktur.
Bukan hanya infrastruktur fisik, tetapi infrastruktur yang soft.
Maupun infrastruktur yang terkait dengan sumber daya manusia.
Rakor yang diawali dengan diskusi publik itu
Dihadiri oleh Menko Bidang Maritim dan Sumber Daya Luhut Panjaitan.
Menpar Arief Yahya, Menpan RB Asman Abnur,
Serta perwakilan pemerintah pusat dan daerah.
Pembahasan dalam diskusi publik difokuskan mengenai reformulasi strategi kebijakan.
Pengembangan wilayah Batam dan sekitarnya sebagai wilayah berdaya saing tinggi secara ekonomi.
7 poin disepakati para peserta rakor sebagai upaya untuk terus memperkuat koordinasi.
Dalam rangka mempercepat pembangunan infrastruktur maritim.
Yang dapat mendukung pertumbuhan ekonomi berkelanjutan.
Dan mendorong peningkatan kepariwisataan.
Teamwork itu adalah kunci untuk kita sukses.
Kalau kita tidak ada teamwork, kita merasa kita paling hebat.
BI juga menyelenggarakan sejumlah kegiatan seperti
BI mengajar di beberapa perguruan tinggi.
Dan kegiatan sosial di beberapa wilayah Kepulauan Riau.